Yuk diminum obat siangnya.
Suster, dia pasien baru di sini.
Mbak Mirna.
Oh ya, ini beneran kalau mobilnya Mbak Andin itu diserang.
Iya, tadi Pak Randy buru-buru pergi sama si Boim, sama si Putra.
Katanya dapat telepon dari Bu Andin, mereka diserang.
Pak Amir. Aduh, kasihan banget.
Ya Allah, belum pada balik lagi semuanya. Kita jadi panik begini.
Yang balik kalian berdua dong. Yang lainnya mana?
Mbak Andin, Ibu, terus Reina.
kagak selamat sih ini
Ya Allah.
Ini apa-apaan sih?
Tenang, semuanya aman terkendali.
Bu Andin, Bu Rosa, Neng Rena, semuanya baik-baik aja.
Lah kenapa nggak ngomong tadi pas lagi masuk?
Buru-buru dikasih air.
Pokoknya tenang, udah aman. Aman.
Pak Randy.
Tadi kata Boim.
Iya. Masih di belakang. Tadi mereka dibantu sama Pak.
Kedatangan Mas Al ya mau ya? Ya, ya, mau ya. Main begini-begini mau ya? Ya, mau ya.
Pak Randy nyusul, Pak Randy nyusul ya.
Kita ngapain ke sini sih, Pak?
Ayo pulang, Nino nungguin aku. Kita masuk dulu yuk. Enggak, kita pulang aja, yuk. Enggak, aku naik taksi aja.
Kita masuk dulu ya, yang tenang. Biar saya periksa dulu.
Kita ke dalam sebentar ya.
Ayo, Papa temenin kamu.
Ah, aku tahu, Pak.
Ini pasti surprise kan?
Nino ada di sini kan?
Ya ampun, Nino.
Nino tuh kayak gitu deh, Pa.
Papa sedih sekali lihat kamu begini, Nak.
Tapi Papa akan kuat.
Papa akan terus mendampingi, mendukung kamu.
Sampai kamu sembuh, sayang.
Bener kan, Pak?
Bener kan dugaan aku?
Oke, sekarang makeupnya udah selesai.
Wah, aku cantik banget. Makasih ya.
Aku suka banget.

awas awas ya design
Dia pasien baru di sini.
Papa sih sudah datang belum?
Mbak, mari kita kembali ke kamar Mbak.
Pak Bos, alhamdulillah Pak Bos baik-baik aja.
Terima kasih udah jaga rumah saya dengan baik ya.
Selalu, Pak Bos.
Saya satpam baru di sini.
Saya orang yang dipilih sama Pak Randy dan juga Pak Angga.
Selamat bertugas ya.
Ya, terima kasih, Pak.
Jaga rumah saya dengan baik.
Kalian semua harus berkoordinasi dengan baik juga.
Ada hal yang mencurigakan sekecil apa pun.
Saya masuk dulu.
sampai jumpa lagi
di video selanjutnya
Pak Bos udah masuk rumah.
Oke, terima kasih infonya.
Katanya Mas Al udah masuk rumah.
Pokoknya nanti kalau pas kita dengar suara langkahnya Mas Al.
Sebagai musik selamat datang.
Ya, ya, ya.